Bagaimana kasus penipuan umroh masih saja terjadi di tanah air?
Melalui sambungan daring kita terhubung dengan Pak Ali Muhammad Amin, Presiden Direktur Alisan Travel.
Kemudian juga bergabung Pak Kompol Lariska Fadila, Kasat Reskrim Bogor, Kota Bogor.
Jawa Barat. Selamat sore Bapak-Bapak.
Nampaknya baru tersambung dengan Pak Kompol Rizka Fadilah. Pak Fadil.
Selamat sore Pak Fadil.
Ya, selamat sore Bapak. Ya.
Jadi pendalaman dari pihak kepolisian seperti apa kasus agen travel fiktif ini, Pak?
Ya, dapat disampaikan sampai sejauh ini.
Perkembangan penanganan tentang dugaan penipuan dan penggelapan dengan modus memberangkatkan jemaah umroh.
Ini dilakukan sementara ini penyidik menetapkan satu orang pelaku inisial.
Dia telah dari aktivitasnya dia untuk memberangkatkan umroh, setelah kita lakukan pendataan.
Kurang lebih ada 108 orang yang sampai saat ini belum berhasil diberangkatkan.
Sesuai dengan janji yang disampaikan oleh pelaku ini.
Awal mula kepolisian menerima laporan kasus ini seperti apa?
Apakah ada laporan terhadap beberapa korban ke kepolisian atau seperti apa?
Penyidikan berawal dimulai dari adanya salah satu laporan dari korban atas nama Saudari Elsa.
Dia dijanjikan oleh pelaku untuk berangkat umroh pada bulan Desember 2000.
Korban ini membawa serta 10 orang keluarga lainnya.
Jadi total ada 11 orang yang.
Ikut mendaftar umroh kepada pelaku ini.
KLCP ini. Artinya rombongan begitu ya, Pak? Ya.
Artinya rombongan ini yang akan berangkat begitu ya?
Ya, artinya ya rombongan.
Jadi dengan pelapor ini ada 11 orang.
Ikut mendaftar kepada pelaku ini dan akan dijanjikan berangkat di bulan Desember.
Namun tanggal dijanjikan itu tidak berangkat sampai Januari.
Itu tidak bisa berhasil.
Kemudian meminta pertanggungjawaban refund juga tidak bisa dikembalikan.
Karena tidak ada itikat baik dari pelaku.
Akhirnya pelapor ini melaporkan kepada kami.
Dari hasil penyelidikan ternyata dari
Selain dari 11 orang ini masih banyak ternyata korban yang oleh pelaku ini tidak berhasil.
Tidak bisa berhasil diberangkatkan umroh sesuai dengan janji yang bersangkutan.
Baik, Pak Fadil.
Saya juga ingin menyapa narasumber lain.
Pak Ali Muhammad Amin.
Pak Ali masih tersambung ya nampaknya.
Ya, sembari Pak Ali akan menjawab sapaan saya.
Kita lanjut dulu dengan Pak Fadil.
Pak Fadil, kita kembali ke Anda.
Kalaulah ada rombongan yang melaporkan terhadap ada pihak yang dirugikan tentunya.
Karena belum kunjung berangkat dari Desember hingga Januari.
Kemudian apa yang telah dilakukan oleh kepolisian sejauh ini selain menetapkan CV ini sebagai tersangka atau pelaku, Pak Fadil?
Sementara ini penyidik melakukan rangkaian pemeriksaan kepada saksi.
Ternyata berdasarkan hasil pemeriksaan-pemeriksaan kita baru mendapatkan sepotong demi sepotong dari aktivitas si pelaku ini.
Karena pelaku ini memulai aktivitasnya atau
Kegiatan ini sejak dari tahun 2020.
Kami juga masih ada kemungkinan korban-korban lain yang masih belum masuk dalam data yang sudah kami himpun.
Kemudian yang kedua, kami juga telah melakukan pemblokiran terhadap rekening dari milik pelaku.
Dan terakhir kami juga melakukan penelusuran apakah ada aliran penggunaan uang yang digunakan oleh pelaku untuk kepentingan pribadi.
Ataupun ada oknum oknum lain yang membantu pelaku ini dalam melakukan aktivitasnya.
Hasilnya seperti apa pendalaman kepolisian? Apakah berafiliasi dengan pihak lain atau agen travel tertentu, Pak Fadil?
Ya, sementara memang dari hasil pemeriksaan kami baru mengindikasikan bahwa pelaku ini bermain sendiri.
Dia tidak terafiliasi oleh travel ataupun agen pemberangkatan umroh.
Nah, sementara itu hasilnya seperti itu. Namun kami juga telah melakukan pemeriksaan terhadap saksi.
Saksi ataupun alat bukti.
Yang kami temukan, apabila memang ada oknum ataupun.
Agen travel tertentu yang memang dalam aktivitasnya membantu ataupun mempermudah aktivitas pelaku ini.
Tentunya apabila yang bersangkutan dapat diindikasikan melanggar tindak pidana, tentunya dia akan mempertanggungjawabkan perbuatannya.
tapi kalau dari keterangan yang dihimatkan bagaimana menurut pak fadil
Keterangan yang dihimpun oleh kepolisian lapangan menyatakan pelaku ini mengelak telah menipu ratusan korban.
Lantaran telah menyetorkan dana umroh para jemaah ini ke agen WNA di negara Arab Saudi.
Dari hasil pendalaman kepolisian seperti apa, Pak Fadil? Apakah benar dia sudah menyetorkan ke agen WNA di Arab Saudi?
Sementara itu berdasarkan pengakuan ataupun keterangan dari tersangka ataupun pelaku.
Namun sejauh ini penyidik masih belum dapat membuktikan.
Namun kami tentu akan terus melakukan pengecekan ataupun pendalaman apakah keterangan tersebut benar atau tidak.
Namun sejauh ini itu hanya berdasarkan keterangan atau pengakuan dari.
Baik, jadi aktivitas yang dilakukan melalui flexing di media sosial begitu ya Pak Fadil, sehingga menjanjikan umroh.
Kemudian dari korban sudah menyetor 5 hingga 12 juta.
Rupiah ini full disetor atau bagaimana?
Ya, jadi untuk menarik minat dari korban, jadi dia memang dalam menyiarkan ataupun menjanjikan itu paket umrohnya dengan harga yang murah, relatif murah.
Jadi pelaku ini tidak mematok harga yang pasti.
Jadi tergantung korban yang mendaftarkan.
Yang ikut paket umroh.
Juta, namun ada juga.
Yang menyetorkan 15 juta.
Sudah dikumpulkan oleh korban ini.
Dikelola oleh pelaku.
Dia menunjuk ataupun.
Harga yang normal sehingga.
Untuk menutupi kekurangan.
Dari jemaah umroh ini.
Dia menggunakan uang dari jemaah.
Yang lain, sehingga lambat.
Tahun jemaah yang mendaftar ini.
Semakin lama semakin menumpuk yang.
Belum bisa berangkat seperti itu.
Baik, kalau dari kepolisian.
Mengetahui kasus ini.
Korban ini rata-rata latar belakangnya.
Dari mana ya Pak Fadil?
Sehingga bisa terbujuk.
Rayu ikut dalam.
Agen perjalanan fiktif ini?
Korban ini latar belakangnya bermacam-macam.
Ada yang peti es.
Ada juga yang wira swasta.
Dan ini kita.
Pendalaman juga masih kita.
Baik, Pak Fadil ditahan dulu. Saya mau
Ke Pak Ali Muhammad.
Yang sudah tersambung kembali bersama kita.
Pada sore ini melalui sambungan telepon.
Dengar suara Ranof di studio, Pak Ali.
Seperti apa ya? Sebagai
Pendiri dari
Baik, tampaknya komunikasi kami.
Terputus, kami akan.
Kembali ke Pak Ali usai jeda.
Pak Fadil ditahan dulu, kita harus break.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
kami lanjutkan kembali dialog kami di sian indonesia newsroom
Ali Muhammad Amin.
Selaku ketua dari perusahaan.
Gabungan Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara.
Pak Amin tersambung kembali dengan.
Baik, Pak. Dan juga ada
Fadila, Kasat Reskrim Bogor Kota.
Pak Fadil masih tersambung ya, Pak?
Saya mau ke Pak Amin terlebih dahulu.
Anda mengomentari seperti apa dengan kasus
Yang terjadi di
Baik, terima kasih Pak. Selamat sore Pak.
Pak Rizka, selamat sore juga Pak.
pak rizka selamat sore juga pak
Kami melihat kondisi saat ini, Pak.
Memang miris kondisinya.
Pertama yang harus.
Jamaah harus peka.
Intinya masyarakat kita.
Harus peka dengan kondisi seperti ini.
Di satu sisi dengan kenaikan.
Yang kita tahu bersama.
Dalam waktu hampir satu bulan ini.
Kita ada isu yang cukup.
Besar berkembang tentang kenaikan harga.
Di hotel dan.
Tiket untuk keberangkatan.
Umroh ini kan sudah.
Masih ada penyelenggara.
Notabene yang menjual.
Dengan tanda kutip.
Menjual dengan harga yang relatif murah.
Sebenarnya jamaah sudah.
Masyarakat ya khususnya.
Harus lebih peka untuk melihat itu, Pak.
Kalau dengan harga yang
Ini yang harus dipahami dulu.
Standarisasi harga untuk.
Berangkat umroh itu berapa ya, Pak?
Kalau tahun 2003 ini?
Sebagai bayangan pemirsa di rumah.
Baik, kondisi saat ini, Pak.
Itu terendahnya kondisinya di sekitar 30.
Itu yang paling murah ya Pak?
Iya, itu di kondisi antara hotel bintang 3.
Dan bintang 4 serta bintang 5, Pak.
Baik, kalau dari
Pernyataan Pak Fadil tadi.
Mengatakan latar belakang.
Dari para korban ini rata-rata.
Ada yang wira swasta. Otomatis.
Kalau dari bayangan saya.
Kalau wira swasta tentunya bisa paham ya Pak ya.
Literasi yang ditangkap bayangannya.
Mana mungkin 5 sampai 12 juta.
Untuk berangkat umroh.
Tiket pesawat tentunya tidak sebesar itu.
Ya, untuk tiket.
Untuk tiket saja Pak, itu sudah.
Berkisar di 17 juta minimal.
Intinya dengan kondisi mereka.
Menjual dari mana komponen itu.
Bisa terjual. Nah, ini yang harus.
Dipahami lebih dulu, Pak.
Baik, kalau dari Anda.
Sebuah agen travel umroh ini.
Harus punya sertifikasi.
Dan kalau saya himpun juga informasinya harus.
Mendaftar ke Kemenak begitu ya Pak?
Bagaimana proses untuk mendapatkan
Ya, sertifikasi sebenarnya itu kan.
Ada izin dari Kemenag, Pak.
Itu sudah jelas. Yang menyelenggarakan itu.
Sudah ada izin, izin PPIU namanya.
Penyelenggara izin umroh.
Dan di sini ada.
Fungsi dari asosiasi bahkan.
Pengawasan dan pembinaan, Pak.
Intinya kalau kita deteksi.
Dari awal sudah ada yang menjual.
Harga seperti itu, sudah pasti ini.
Baik, berarti perlu kontrol.
Pemerintah, perlu kontrol dari Kemenak.
Harusnya begitu ya Pak ya, dengan ada keberangkatan.
Yang sudah diberangkatkan oleh pelaku ini?
Dalam hal ini.
Kemenag itu Pak, pengawasan.
Dan bekerja sama dengan asosiasi.
Pak Fadil, bagaimana Anda melihat
Pengawasan dari Kemenag ini kalau
Dikatakan oleh Pak Amin, ini harus.
Mendapatkan pengawasan dan juga edukasi.
Tentunya dengan adanya.
Kasus ini, Pak Fadil?
Yang pertama, melihat dari kejadian ini pun.
Kemarin Bapak Kapolresta.
Bogor Kota juga sudah menghimbau.
Biar masyarakat itu lebih hati-hati.
Untuk paket pemberangkatan umroh.
Namun juga memang perlu.
Diketahui bahwa memang.
Pelaku ini memang tidak.
Terafiliasi ataupun memang.
Suatu agen umroh.
Dia hanya menjanjikan.
Bahwa dapat memberangkatkan umroh.
Dengan harga murah. Nah, sedangkan.
Untuk berangkat umrohnya itu.
Tetap dia menggunakan.
Jasa travel dengan harga yang memang.
Nah, jadi untuk menutupi
Kekurangan dari pembayaran dari.
Yang ditentukan oleh.
Umroh itu dia menggunakan.
Uang-uang dari korban-korban jemaah.
Yang lainnya. Sehingga.
Memang sistem yang digunakan oleh pelaku.
Ini adalah gali lubang tutup lubang.
Baik, kepolisian kan sudah menghimpun.
Alat bukti yang sudah didapatkan.
Ratusan paspor, buku tabungan.
Hingga spanduk travel fiktif.
Kalau dari alat bukti yang ditemukan ini.
Apa lagi Pak selain ini?
Dari sejumlah alat bukti yang bisa
Didapat kepolisian sejauh ini.
Kepolisian, Pak Fadil?
Sementara ini untuk.
Alat bukti yang telah berhasil.
Memang kami dapat membuktikan bahwa.
Pelaku ini telah menerima aliran.
Nah, sedangkan kami sedang melakukan.
Pendalaman terhadap uang uang.
Yang telah masuk kepada rekening para
Disalurkan ke mana? Nah, berdasarkan
Keterangan-keterangan tersangka ini.
Masih kita dalami karena terkadang.
Tersangka ini berubah-ubah.
Kalau memang kami.
Temukan bahwa rekening tersebut.
Sekali pada salah satu travel.
Ataupun agen umroh, tentunya.
Kita akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Namun sampai sejauh ini.
Kami memang masih belum berhasil mendapatkan.
Perbantuan tindak pidana.
Dilakukan oleh suatu agen travel atau.
Baik, saya kembali ke Pak Amin.
Pak Amin, kalau disebutkan tadi oleh Pak Fadil.
Pendalaman kepolisian. Pak Amin masih tersambung ya?
Dari kepolisian menyatakan dari.
Pelaku ini berdiri sendiri.
Apakah bisa satu
Kalau dari Anda melihat modus.
Dari CV ini atau pelaku seperti apa ya Pak?
Apa yang ingin didapat dari
Kasus ini oleh si CV?
Iya, baik Pak.
Terima kasih.
Intinya sudah kelihatan jelas, Pak.
Kalau kita bicara penyelenggara.
Kan memang harus ada izin ya. Yang
Tadi kita sampaikan, Pak. Kalau berdiri
Sendiri tidak mungkin, Pak. Karena itu.
Sudah melanggar pastinya.
Yang kedua, sudah.
Kita sudah bisa melihat ini ada indikasi.
Bahwa ini penipuan dengan.
Harga yang diberikan jauh di bawah.
Harga tiket, tidak berbicara.
Ini apa pun alasannya tidak.
Dimungkinkan apa pun investasi.
Menggunakan dana jamaah yang
Sebelumnya atau apa pun itu tidak.
Masuk dalam hitungan.
Sampai dengan bisa.
Umroh ini ke Tanah Suci sebagian.
Dari korban ini seperti apa?
Mekanisme seperti gampang.
Kita kembali, Pak. Oke.
Kita kembali ke menarik.
Yang lama ya, feedback ya, untuk.
Sistem Ponzi, Pak. Ponzi kan seperti itu, Pak.
Cuman kan masih make sense.
Harganya, Pak. Kita
Menarik ke 3-4 tahun yang lalu.
Harga yang ditarik.
Sampai 20. Sementara harga normalnya 20.
Juta, ini masih make sense.
Ini sudah tidak masuk akal. Seharusnya.
Awal dan kalau memang tidak ada.
Izin itu sudah bisa.
Baik, Pak Amin, ini kan.
Para korban ini mendapatkan informasi.
Soal pemberangkatan umroh.
Murah ini dari mulut ke mulut.
Dari aplikasi pesan singkat WhatsApp.
Gambaran pemirsa di rumah.
Untuk berangkat umroh ini seperti apa?
Dari mana informasi yang bisa
Akurat didapatkan, Pak Amin.
Baik, terima kasih Pak.
Ini perlunya edukasi, Pak.
Dari awal intinya.
Masyarakat kita harus paham.
Bahwa yang murah itu harus.
Kita lihat lebih dikaji.
Lebih awal. Jangan sampai.
Nanti akan ada masalah. Ini kan.
Sudah kelihatan, Pak, kondisinya, Pak.
Dan bagi kami.
Kalau mau gampang.
Dari kita, dari masyarakat.
Web Kemenag. Travel ini terdaftar.
Nggak di Kemenag? Di Kemenag itu sudah.
Semuanya, Pak, di sana.
Dari sana bisa ketahuan.
Kalau masuk di Kemenag,
Tiba-tiba ada bermasalah.
Kita bisa langsung mengadukan ke Kemenag.
Tapi kalau person.
Kita tidak bisa berbuat apa-apa. Itu.
Ranahnya ranahnya hukum, Pak.
Saya minta juga closing terakhir untuk.
Pak Fadil. Pak Fadil, langkah kepolisian.
Seperti apa agar kasus serupa tidak bakal
Terjadi karena ini kan informasinya.
Didapat dari media sosial, Pak Fadil.
Tentu Anda juga bersama pihak kepolisian.
Tim cyber kepolisian.
Harus aktif juga untuk.
Memantau bagaimana informasi.
Yang diberikan ke publik.
Ya, putus-putus.
Ya, langkah kepolisian.
Berikutnya seperti apa ya Pak Fadil agar
Kasus serupa tidak bakal terjadi lagi.
Di kemudian hari?
Baik, nampaknya komunikasi.
Tidak begitu baik.
Ya, silakan Pak Fadil kalau masih bisa.
Baik, terima kasih.
Kompol Rizka Fadila, Kasat.
Krim Bogor Kota dan juga Pak Ali Muhammad Amin.
Dan juga Ketua Gapura, Ketua Gabungan.
Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara.
Terima kasih Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Selamat sore. Terima kasih Bapak, terima kasih, sehat selalu Pak.